Ribuan supporter Persebaya Kamis siang menggelar demo di Taman Bungkul, Surabaya.
Mereka memprotes kenaikan harga tiket pertandingan sebesar Rp15.000 yang dirasa memberatkan.
Bonek berharap manajemen mengembalikan harga tiket ke harga normal.
Ribuan supporter Persebaya Bonek Kamis malam menggelar aksi demo di Taman Bungkul, Surabaya.
Sambil membentangkan atribut serta berorasi, Bonek memprotes tingginya harga tiket laga uji coba internasional Blessing Game.
Yang digelar di Stadion Gelora Bung Tomo hari Minggu besok.
Tiket pertandingan antara Persebaya dan Sarawak FA itu dirasa memberatkan Bonek.
Karena mengalami harga tiket dari Rp35.000 menjadi seharga Rp50.000 atau naik Rp15.000.
Karena itu mereka meminta manajemen segera mengembalikan ke harga normal.
Jika angka tiket 50.000 ini sangat tidak berpihak kepada kawan-kawan bonek yang kelas pelajar atau yang kelas menengah ke bawah.
Hingga saat ini belum ada keputusan pasti dari pihak manajemen.
Namun dikabarkan manajemen akan menggelar pertemuan soal ini dengan Bonek hari Jumat ini.